Sebelum Kementerian Agama menetapkan awal Ramadan jatuh pada hari Kamis 23 Maret,
Jemaah Masjid Al-Akbar Kota Surabaya sudah berdatangan dan bersiap menjalankan ibadah salat tarawih.
Tahun ini menjadi tahun pertama tarawih tanpa pembatasan dan aturan COVID-19 lainnya.
Kapasitas masjid dibuka penuh dengan bagian dalam menampung 15.000 anggota jamaah.
Sedangkan bagian luar sekitar 20.
Humas Masjid Al Akbar Helmi M. Nur mengungkapkan.
Tahun ini, Masjid Al-Akbar berupaya menarik jamaah dari generasi Z.
Sehingga saat ibadah tarawih, barisan masjid akan kembali penuh dan normal seperti saat sebelum pandemi.
Dulu kan orang mau sholat, kita ada ketentuan yang harus diikuti.
Misal softnya berjarak, kemudian sandal juga harus dimasukkan kantong.
Agar tidak terjadi kerumunan usai sholat taraweh.
Nah, tahun sekarang tidak ada.
Ramadan Genzi, sekarang lihat banyak anak-anak ini kan, remaja juga banyak.
Kami juga bangga, kenapa?
Karena kalau anak-anak ke masjid, hampir pasti orang tuanya ikut ke masjid.
Tapi kalau orang tua ke masjid ngajak anak-anak, belum.
wa'aytani janiyat rahimahumullah
Datang silih berganti memenuhi Masjid Al-Akbar.
Bukan hanya dari Surabaya, tapi dari daerah seperti Sidoarjo dan Malang.
Memang sengaja dari sore sih ya, maghrib, kemudian lanjut nunggu Isya dan taraweh bareng keluarga di sini.
Bulan penuh berkah tentunya dan mengharapkan banyak kebaikan-kebaikan yang juga kita dapatkan di kehidupan kita sehari-hari. Gitu.
Kita kebetulan emang disengaja dijadwalin buat tahu, biar tahu suasananya di sini kayak gimana, vibes-nya kayak gimana gitu.
Pengen tahu aja.
Awal puasa ini, Ramadan ini, kita pengen nikmatin suasana Ramadan di sini, hari pertamanya.
Selain menjalankan ibadah tarawih, awal Ramadan ini banyak jamaah yang berniat menetap di Masjid Al-Akbar.
Hingga waktu sahur dan subuh.